Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kebun Binatang Bandung bertambah koleksi satwanya.
Dengan kelahiran dua bayi harimau Benggala.
Kedua bayi harimau asal India tersebut lahir dari hasil perkawinan.
Antara harimau jantan bernama Sahrukan koleksi Kebun Binatang Bandung.
Dengan harimau betina bernama Sila koleksi Maharani Zoo Lamongan, Jawa Timur.
Koleksi Kebun Binatang Bandung bertambah.
Dengan kelahiran sepasang bayi harimau benggala pada 22 Juni silam.
Kedua bayi harimau benggala yang bernama latin Panthera tigris tigris ini.
Lahir dengan berat badan masing-masing 4,9 kg untuk betina.
Dan 4,5 kg untuk jantan.
Bayi harimau yang sudah berusia 39 hari ini.
Lahir dari perkawinan harimau betina bernama Sila, koleksi Maharani Zoo Lamongan, Jawa Timur.
Dengan Shah Rukh Khan, harimau benggala jantan koleksi Kebun Binatang Bandung.
Dokter Hewan Kebun Binatang Bandung Teddy Trisasongko menyatakan.
Pihaknya terus melakukan perawatan serta pemantauan kondisi kesehatan kedua bayi harimau tersebut.
Ini merupakan program breeding loan dengan Maharani Zoo Lamongan.
Sila ke sini itu tanggal 3 Maret 2016 dalam perjanjian.
Itu selama 3 tahun akan di sini. Nanti akan dikembalikan setelah 3 tahun. Ini ya.
Silanya kembali, anaknya dibagi dua.
Dalam perjanjian harus dibagi dua.
Kondisinya secara umum.
Secara umum sehat.
untuk yang jantan beratnya empat lima puluh untuk yang beratnya empat sembilan puluh
Kilo, untuk yang betina 4,9 kilo.
Berat sekarang umur 39 hari.
Saat ini kedua anak harimau tersebut belum bisa dipamerkan secara publik.
Karena masih terlalu muda dan untuk menghindari stres.